Silakan, Laura. Glenn, Opi, Lucky. Mending lu tuh ceritain apa yang terjadi. Aku tuh masuk ruangan itu, tapi aku nggak nyuri apa-apa. Aku emang lihat uangnya.
Banyak banget, tapi aku nggak megang sama sekali. Malahan aku kabur, aku kaget liat uang sebanyak itu. Aku beneran nggak nyuri, nggak mungkin lah aku nyuri. Kalian pikir aja.

Polisi akan meminta keterangan dari kamu. Apa kamu siap? Enggak kok, Pak. Saya nggak keberatan sama sekali. Sekarang kamu ikut ke ruangan saya.
Selamat siang. Dengan Pak Paul. Ya, ini saya sendiri. Ini dengan siapa? Saya dari kepolisian, Pak. Saya memberitahukan pada Anda kalau anak Anda yang bernama
Kami tangkap karena telah melakukan pencurian uang gaji guru. What? Oh, that's impossible. Oke, saya akan segera ke sana. Lepasin, aku tuh nggak salah, lepasin! Kalau kamu tidak
sampai jumpa di video selanjutnya
Masuk ruangan itu. Kamu kan tahu kalau ruangan itu tempat penyimpanan uang. Kejar sama Era, tahu nggak sih? Aku harus lari. Mereka tuh mau ngerjain aku, makanya aku lari ke sini. Aku nggak punya pilihan lain. Bohong, bohong, bohong, Pak. Apaan sih, nggak pernah ngejar-ngejar dia tuh, Pak. Tapi
Saya lihat pakai mata kepala saya sendiri, Pak. Kalau dia tuh keluar dari ruang keuangan. Lagian, mana

Kalian kembali ke kelas atau akan Bapak berikan sanksi. Oh, Laura. Ada apa ini, Pak? Anak Bapak sudah mencuri uang gaji guru di sini. Tapi kenapa anak saya
Ditahan begini. Oh, pasti kita bisa bicara dengan
Baik-baik. Apalagi dia di bawah umur. Kami bisa membebaskan anak Bapak. Yang penting Bapak
Bisa mengembalikan semua uang yang hilang itu. Oke, saya ganti uang itu. Asal anak saya dibebaskan. Daddy, Daddy nggak boleh ganti uangnya. Itu sama aja Daddy, you're accusing me. Daddy itu nyalahin aku. Beneran aku nyuri, padahal aku nggak nyuri sama sekali. Oh, no problem, Laura. Menurut lu, Lara itu nyuri.
Ya enggak lah. Gue yakin banget dia pasti nggak nyuri uang.
Banget dia kayak gimana. Pasti tuh.
Cuma karena dia berada di tempat dan waktu yang salah.
Aja deh. Iya, gue yakin dia pasti dijebak. Dijebak? Oleh siapa?
Aja, gimana kalau kita nanti cari tahu sama-sama apa yang sebenarnya
Terjadi dan kita tanya dulu sama Laura. Oh iya, pinter juga lu kadang-kadang.
100 juta rupiah. Hah? Masya Allah, 100.
Juta rupiah, baju kuning gede amat. Ya Allah, si orang.
Amat sih. Aduh, padahal gua ajarin ngaji jadi anak yang
Gimana? Abang ganti aja deh duitnya.
Ya, saya sudah coba mengganti.
Tolak. Katanya dia tidak mencuri.
Dan kalau saya ganti uang itu,
Itu berarti saya menganggap dia.
Sebagai pencuri. Itu yang dia bilang.
Sama saya. Kok dia bilang begitu?
Oh iya bang, berarti benar si Laura.
Kagak bakalan nyolong. Dia anak-anak baik-baik, Bang.
Sekarang begini bang, abang mesti berbuat sesuatu.
Cari jalan keluarnya bagaimana?
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Yang penting si Laura harus keluar dari polisi.
Benar kalau gitu.
Saya menyewa pengacara yang paling hebat di negara ini.
Ruhut si Tompel.
Buset, bule ketek.
Bukan, Sutompul.
Tipis-tipis bedanya, nggak apa-apa.
Yang penting dia bisa mengatasi masalah Laura.
Tipis-tipis mata lu bengkak.
Ya udah, sekarang abang hubungin aja deh.
Let's go. Udah ya, ngapain sih?
Kayak ginian.
Ntar kalau ada yang tahu bisa berabe.
Udah kamu jadi Wonder Woman aja.
Udah, lu nggak usah ikut-ikutan.
Yaudah, coba pakai jepitan aja.
Bisa juga.
Kunci dari mana lu?
Tadi siang gua ambil.
Oh.
Hati-hati sama garis polisinya tuh.
Kamu inget gak sih?
Niat kita ke sini kan bukan mau nyari kunci jawaban.
Iya, tapi kan lumayan juga.
Rambut siapa tuh?
Lihat nih rambutnya nih.
Kalau di sini ada rambut.
Ini rambut pelakunya.
Rambut siapa tuh?

saya tak tahu